Ikatan Dokter Indonesia Wilayah Jawa Timur menggelar konferensi pers untuk memberikan tanggapannya terkait dua kasus yang terjadi di Rumah Sakit National Hospital Surabaya dan Rumah Sakit Siti Hajar Sidoarjo.
Kasus-kasus tersebut menjadi ramai di kalangan publik setelah viral di media sosial.
Ketua IDI Jatim Purnomo Budi Setiawan mengatakan, hingga kasus yang menyeret dua rumah sakit di Jawa Timur tersebut viral, Ikatan Dokter Indonesia belum mendapatkan laporan resmi dari pihak mana pun.
Di sini ranah IDI adalah mendalami apakah ada pelanggaran kode etik profesi. Jika terbukti ada pelanggaran, maka sanksi tegas dapat diberikan IDI dengan mencabut keanggotaan dokter yang melanggar dari keanggotaan IDI.
Masalah yang ada itu adalah bersumber dari media sosial.
Kami IDI Jawa Timur sampai dengan saat ini.
Belum menerima laporan resmi, belum juga mendapat permintaan dari pihak-pihak berwajib untuk mengklarifikasi.
Kenapa? Oleh karena tidak ada suatu permintaan yang jelas dan dari situ biasanya kita akan bergerak.
Maka kami secara umum menanggapi bahwa yang ID dalami atau yang
Dimasalahkan adalah sekali lagi adalah masalah etika profesi.
Melanggar apa tidak melanggar etika profesi.